Hari ini menjadi rekor penambahan COVID-19 berdasarkan data yang dihimpun dari Kementerian Kesehatan.
Per hari ini sebanyak 20.574 kasus baru dan total positif COVID-19 di tanah air kini mencapai 2.053.995 kasus.
Pasien sembuh bertambah 9.201 orang sehingga total pasien sembuh saat ini 1.826.504 orang.
Kasus kematian di tanah air bertambah 355 orang hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 55.949 jiwa.
Peningkatan kasus COVID-19, kita ke informasi selanjutnya, rekor penambahan COVID-19 berdasarkan data yang dihimpun dari Kementerian Kesehatan per hari ini sebanyak 20.574 kasus baru.
Dan kita sudah tersambung dengan.
Prof. Chandra Yoga Aditama, mantan Direktur WHO Asia Tenggara.
Terima kasih Prof sudah bergabung dengan kita sore ini.
Prof, ada penambahan sehingga rekornya menjadi 20 ribu. Apa catatan Anda, Prof, soal ini?
Terus terang saya suaranya nggak begitu dengar ya.
Tapi kalau tidak salah cerita tentang 20 ribu hari ini.
Jadi sebenarnya belum ini.
Sorong sudah memperkirakan bahwa tentu kasus akan meningkat.
Itu sudah sebagai sebab yang terjadi.
Banyak berhubungan dengan libur Lebaran.
Ada varian baru, ada kumpulan orang dan sebagainya.
Kita tahu dulu paling tinggi kita pernah 14.000 sekian.
Dan memang orang dari awal sudah berpikir.
Sekarang kalau memang tidak ada upaya yang sangat jelas, maka dia bisa lebih dari angka itu.
Dan hari ini sudah terbukti bahwa memang lebih dari kenaikan kasus baru yang pernah terjadi beberapa waktu yang lalu.
Jadi kita tentu sangat prihatin.
Dengan kenaikan 20.000, apalagi ada cukup banyak orang yang harus mengantri masuk rumah sakit.
Dan bahkan sudah ada yang meninggal pula.
Oke, ini warning sudah di level apa ini, Prof?
Iya, sekali lagi suaranya saya tidak dengar.
Tapi saya cuma dengar kalimat pertama ini warning.
Warningnya bukan sekarang ya.
Warningnya sudah sejak beberapa waktu yang lalu.
Warningnya sudah dikemukakan oleh berbagai pihak.
Dan saya kira juga penentu kebijakan sudah tahu, sudah mendapat warning ini.
Dan sudah di.
Tapi memang tampaknya apa yang di-warningkan beberapa waktu yang lalu sudah terjadi.
Saat ini 20 ribu, dan kita lihat bagaimana perkembangannya di hari-hari yang mendatang.
Cuma tentu saja kita bukan hanya melihat.
Kita perlu melakukan upaya agar kasus ini tidak terus berkepanjangan meningkat.
Dan kalau bisa tentu dengan segera menurun supaya situasi terkendali dengan baik.
Oke, Prof, Anda sempat mengatakan jika penyebab tsunami COVID di India ini.
Ada beberapa penyebab begitu ya.
Kita tahu ada 3M yang menurun.
Aktivitas publik yang tidak terkontrol.
Termasuk aktivitas ibadah, pasar begitu.
Dan abai prokes karena yakin sudah divaksin, sudah kebal.
Juga tes yang menurun.
Dan termasuk mutasi virus.
Kalau dicermati poin-poin ini rasanya cukup relate dengan situasi di sejumlah daerah yang berstatus zona merah di dalam negeri.
Sehingga rekor hari ini mencapai 20 ribu begitu.
Apa yang bisa Anda sampaikan dengan situasi
Seperti ini yang katanya sudah hampir mirip dengan India, Prof?
Soal mirip atau tidak mirip dengan India.
Kita mesti proporsional melihatnya ya.
Jadi India itu pada waktu saya masih di India kasusnya 97 ribu sehari.
Maksimal September dua ribu.
Kemudian turun menjadi di bawah 10.000 pada bulan Februari.
Sekian, kemudian naik 40 kali lipat. Ya.
empat puluh kali lipat jadi empat ratus
Itu yang banyak dibicarakan.
Kalau kita lihat kasus.
Kita kan naik sampai ke 14.
Pernah turun sampai di bawah 3.000.
Sekarang 20.000, jadi naiknya 7 kali lipat.
Tapi kita nggak bisa membandingkan angka 7 kali lipat atau 40 kali lipat.
Kalau kita mau lihat sisi lain dari India,
Dari 40 kali lipat naik itu sampai 40.
Dalam waktu sebulan bisa turun.
Kali lipat lebih jauh karena hari ini atau kemarin.
Menjadi 50.000 sehari.
Jadi saya tidak mau bilang sama tidak sama dengan India.
Yang jelas kita ada peningkatan.
Yang kedua, secara konkret kita lihat.
Orang sudah sulit mencari rumah sakit.
Berbagai rumah sakit sudah penuh begitu.
Yang ketiga yang juga perlu sangat dikhawatirkan adalah.
Beberapa petugas kesehatan sudah sakit.
Beberapa sudah meninggal dunia dan.
Kalau layanan kesehatan itu sampai tidak bisa mentolerir situasi seperti ini.
Maka situasi bisa makin memburuk.
Gitu ya. Nah, orang sakit tidak mendapatkan pelayanan.
Dan sekali lagi itu kan semua terjadi.
Kita memang harus menangani hulunya.
Supaya penambahan kasus tidak terus-terusan terjadi.
Sehingga akhirnya dan kesehatan ini jadi sangat terganggu.
Kalau tidak mau pakai kata-kata kolaps nantinya.
Oke, artinya pengendaliannya memang harus dioptimalkan.
Poin apa yang paling penting dari aspek pengendalian ini, Prof?
Oke, poin yang paling penting sebenarnya ada tiga.
Dari tiga ini nomor satu dan nomor dua yang lebih penting.
Nomor tiga juga penting.
Kalau mau ditambah boleh lagi 14 ya.
Yang pertama memang pembatasan sosial.
Karena ini kan menular dari orang ke orang.
Jadi kalau kontak antara orang ke orang itu bisa dibatasi seoptimal atau semaksimal mungkin.
Tentu penularan di masyarakat atau community transmission itu bisa kurang.
Pembatasan sosial itu kalau yang paling rendah orang diperketat pakai masker.
Jaga jarak, cuci tangan.
Tapi yang paling ekstrim tentu saja katakanlah lockdown total gitu ya.
Terserah kita mau pakai istilah apa.
PPKM atau PSBB atau apa pun juga namanya.
Yang jelas kontak antar manusia itu harus diturunkan sebesar mungkin.
Supaya penularan itu bisa diminimalkan.
Itu nomor satu.
Nomor dua, bagaimana cara lagi untuk mencegah penularan berkepanjangan adalah menemukan orang yang sakit.
Bagaimana? Maksudnya orang yang positif COVID-19.
Gimana cara menemukannya? Dengan meningkatkan tes dan trace secara maksimal.
Tes dan trace ini kan sudah ada indikatornya.
Mentes 1 per 1.000 orang dalam seminggu begitu ya.
Ini harus dilakukan di semua kabupaten kota.
Jangan pakai angka nasional.
Supaya semua yang positif, kemungkinan positif ditemukan.
Kemudian mereka bisa dikarantina atau diisolasi atau masuk rumah sakit.
Dan juga tidak menularkan ke orang sekitarnya.
Kalau ini tidak dilakukan, maka kita tidak menemukan orang yang menjadi kemungkinan menularkan ke orang lain.
Nah, masalahnya tidak selesai-selesai.
Bukan tidak mungkin nanti naik lagi.
Itu poin kedua.
Ketiga memang vaksinasi.
Vaksinasi ini memang tidak akan cepat.
Tidak mungkin vaksinasi dilakukan sekarang, besok atau lusa ada hasilnya.
Tapi bagaimanapun juga untuk mengendalikan pandemi, vaksinasi itu sangat penting.
Vaksinasi ini harus ditingkatkan habis-habisan.
Saya kira 5-3 itu tentu ujungnya nomor 4.
Sambil jalan ini maka sekarang karena kasusnya sudah terlalu banyak.
Maka kesiapan fasilitas kesehatan baik di rumah sakit maupun primer.
Dan kita tidak bisa dengan hanya menambah bed, atau menambah ICU, atau menambah ventilator.
Targetnya 200, kemudian naik jadi 400, petugasnya itu harus bertambah gitu.
Tidak mau kali lipat.
Prof, kajian Anda ini sampai tidak ke telinga pemerintah?
Kalau lewat CNN mudah-mudahan sampai.
Maksud saya pernah tidak diajak berdiskusi untuk menerapkan apa yang menjadi pengalaman Anda?
Dari kasus kasus yang pernah.
Anda lihat dan Anda tangani begitu.
Seharusnya ini jadi rekomendasi tersendiri supaya kemudian pengendalian dan kontrol di Indonesia sendiri.
Di negeri kita ini sendiri juga bisa diterapkan begitu.
Walaupun instrumennya akan berbeda dengan kasus yang di India seperti Anda sampaikan tadi.
Ya, artinya saya sebagai warga masyarakat.
Yang saya dapat lakukan.
Tentu saya memberi masukan ke teman-teman yang bisa saya beri masukan.
Saya kebetulan juga karena umurnya sudah 66.
Saya praktis di rumah terus begitu.
Saya banyak menulis, saya tulis di beberapa, saya rilis, saya tulis dan saya kirim rilis ke media-media termasuk juga ke TV CNN. Dan
Kalau ada wawancara-wawancara seperti ini, tentu saya dengan senang hati menyampaikan hal ini.
Karena sebenarnya ini gunanya untuk kita.
Ini kan bukan persoalan kebijakan atau tidak kebijakan.
Ini gunanya bagaimana kita melindungi diri kita dan bangsa kita agar situasi ini dapat dikendalikan dengan cepat sebenarnya.
Bukan hanya dengan baik, dengan cepat.
Karena kalau naik terus seperti ini, sekarang saja sudah cukup berat.
Tampaknya kalau saya tidak mau bilang kewalahan, kalau terus naik tentu sangat membuat situasi menjadi sangat buruk.
Mudah mudahan seperti Anda harapkan perbincangan kita ini dan rekomendasi yang Anda sampaikan ini sampai ke telinga pemerintah untuk kemudian diterapkan.
Dan bisa mencari formula dan strategi yang tepat begitu yang seperti Anda bilang barusan.
Agar bisa menekan penyebaran kasus.
Tanah air ini yang kita tahu hari ini sudah pecah rekor lagi.
Terima kasih Prof Yoga sudah bergabung dengan kita sore ini, Prof.
Dan langsung saja kita ikuti jalannya konferensi pers dari Jakarta.
Pada masyarakat kami harapkan untuk ke Rumah Sakit Sulianti Saroso maupun ke Persahabatan untuk kasus yang betul-betul berat dan kritis.
Itu yang dari Sulianti Saroso.
Yang kemudian boleh dilanjutin, Mbak Nadia, persahabatan.
Silakan Pak Dirut.
Nah, sekaligus persahabatan.
Hampir sama, cuman berbedanya.
Di persahabatan ID, ya, ada 409 tempat tidur.
Dan semula rumah sakit ini adalah rumah sakit umum.
Nah, dengan COVID ini, pada hari ini.
Sebanyak 55% tempat tidurnya sudah didedikasikan untuk pelayanan COVID.
Di antaranya ICU dan 165 non ICU, semuanya ruang isolasi.
Nah, dengan lonjakan ini kami telah merencanakan penambahan tempat tidur dengan 4 tahap.
Dengan empat tahap, bertahap karena adanya perubahan.
Ruangan yang biasa menjadi ruangan isolasi.
Tentu saja membutuhkan teknis-teknis.
Agar ruangan itu memenuhi persyaratan isolasi.
Nah, harapannya kita akan mencapai 90% di akhir Juli ini.
Atau di pertengahan Juni.
Jadi 90% kita dedikasikan semuanya untuk COVID.
Dan di antaranya adalah sebanyak
Ruang ICU di antaranya.
Nah, seperti halnya di RSPI Sulianti Saroso tadi,
Kita membutuhkan tambahan tenaga, terutama perawat ya.
Perawat itu 150 kita butuhkan untuk mencapai 90% jumlah tempat tidur.
Sejumlah 384 tidur, kita membutuhkan tambahan 150 perawat dan 14 dokter.
Begitupun kami sampaikan karena begitu paniknya masyarakat dengan lonjakan kasus ini.
Mereka sebagian besar ada yang langsung ke rumah sakit tanpa rujukan.
Yang semula kita sudah men-setting sistem rujukan melalui SPGDT.
Maupun sisrute itu diharapkan Rumah Sakit Persahabatan.
maupun rumah sakit sulia desa rosok hanya menerima perujukan kasus yang berat dan berat
Hanya menerima rujukan kasus yang berat.
Dan kritis.
Tetapi kami pun sudah menyiapkan apabila terjadi lonjakan yang tinggi ini.
Dengan memasang tenda di depan IGD.
Yang kira-kira kita bisa menampung sekitar 50 pasien untuk mengurai tumpukan-tumpukan pasien.
Yang harus kita layani dengan segera.
Dan selanjutnya, tidak semua pasien yang datang ke persahabatan.
Itu harus dirawat di persahabatan.
Tetapi ada yang harus kita rujuk.
Karena kondisinya tidak berat, tapi ringan masuk ke sedang.
Maka kita akan rujuk ke rumah sakit yang ada di sekitar rumah sakit persahabatan.
Demikian Bu Nadia, informasi dari RSPI Sulianti Saroso.
maupun dari RSUP Persahabatan. Terima kasih.
Baik, terima kasih Dr. Syahril.
Selanjutnya mungkin kami persilahkan.
Direktur PLT Direktur Rumah Sakit Umum Fatmawati, Dr. Azhar Jaya.
Mungkin belum di-mute, Pak Azhar.
Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera buat kita semua.
Yang terhormat rekan-rekan pers,
Para Bapak Ibu semua pejabat.
Indonesia Breaking News akan kembali untuk Anda.